Dari Palu, Sulawesi Tengah, terima kasih atas informasi terbaru dari Anda.
Dan Badan Nasional Penanggulangan Bencana siap mengatur mekanisme distribusi bantuan internasional.
Untuk korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Ini menindaklanjuti keputusan Presiden Joko Widodo.
Yang akan mengizinkan masuknya bantuan internasional untuk korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Namun menurut Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB, Sutopo Purwonugroho,
Bantuan yang diterima harus selektif sesuai kebutuhan.
Tadi malam Presiden telah menyampaikan kepada Menteri Luar Negeri.
Bahwa pemerintah Indonesia menerima bantuan internasional sesuai dengan kebutuhan.
Artinya welcome negara-negara sahabat yang sudah menawarkan bantuan.
Untuk kemanusiaan penanganan di Sulawesi Tengah, silakan.
jadi bukan kita meminta bantuan internasional
Bukan kita meminta bantuan internasional.
Tapi menerima tawaran dari negara-negara atau dari masyarakat internasional.
Dan Menko Polhukam ditunjuk sebagai koordinator.
BNPB bersama Kementerian Luar Negeri saat ini menyiapkan mekanisme dan prosedur.